Kok jawabannya cuma oh?
Menurut kamu Bapak harus bagaimana?
Bapak harus senang.
Bapak harus sedih.
Dari dulu Bapak sudah bilang.
Daripada kamu sama Dede.
Mending kamu sama Tuti.
Mungkin Dada sudah tidak suka sama kamu.
Kalau misalnya dia bilang-bilang juga nggak mungkin kabur namanya.
Aceng dengarnya tuh cuman Dede kabur gitu aja.
Yaudah, Mak, Acing ke dalam dulu nya.
Si Dede kabur ke mana?
Kenapa kabur dia?
Masa ente ada-ada aja.
Gara-gara kaos ini.
Akum, Dadang, Idoy.
Pasti puas bener ngetawain saya.
Lagian pakai dibikin kaos segala.
Lagi ada lopeknya lagi.
Tadi teh belajarnya seru banget.
Komputer itu hebat ya, Bu.
Bisa buat menghitung.
Bisa buat menggambar.
Bisa buat menulis.
Bisa buat apa aja.
Kalau Denny punya komputer.
Enak juga ya, Bu.
Apalagi komputer sekarang minta beliin.
Denny kan gak minta.
Iya, kamu gak minta.
Anak muridnya teh punya komputer semuanya.
Bu Guru juga gak minta kok, Bu.
Guru kamu mah gak bakalan minta secara langsung.
Tapi tunggu aja.
Bentar lagi teh bakalan keluar surat edaran dari sekolah.
Pungutan buat patungan beli komputer.
Emangnya ibu nggak tahu ujungnya gimana?
Ibu mah juga pernah sekolah, Den.
Kulkas aja belum dibeliin.
Belum biaya lahiran.
Sekarang udah minta beliin komputer.
Aduh, aduh, aduh.
Gimana ini teh?
Koran saya ke mana?
Jangan-jangan ada konspirasi anti kecerdasan.
Atau ada pihak-pihak tertentu yang ingin melakukan pembodohan massal.
Karena kamu senewan kalau baca koran.
Dan saya lihat kamu jadi ikut ikutan senewan.

Biasanya kan sore.
Sobri udah minta izin pulang cepat tadi, Pak.
Dede kabur dari rumah Maeros.
Jadi Sobri sibuk nyari Dede.
Kok jawabannya cuma oh?
Menurut kamu Bapak harus bagaimana?
Bapak harus senang.
Bapak harus sedih.
Dari dulu Bapak sudah bilang.
Daripada kamu sama
mungkin dede sudah tidak suka sama kamu
Mungkin Dada sudah tidak suka sama kamu.
Apa perlu saya bantu menyelidiki?
Saya turunkan tim untuk kasus ini.
Kalau misalnya Bu Yola itu suka sama kamu.
Nikah sama kamu bagaimana?
Ya nggak apa-apa tukang dadang.
Suami kan boleh punya istri dua.
Nah, kalau Ikoh mau nikah sama Aceng.
Baru nggak boleh.
Siapa Iko mau sama Aceh?
Wasain yang bilang, Kang Dadang.
Kan tadi Kang Dadang denger.
Kang Dadang lupa ya?
Bukannya lupa, Doi.
Tapi kamu ngapain dengerin omongannya mertua saya?
Nggak usah didengerin, Doi.
Kamu sih dang nanyanya yang enggak-enggak sama dia.
Saya mau ke Tuti dulu nya.
Udahlah, saya juga mau pergi ya.
Di mana aja boleh.
Kamu pulang saja dulu, Doi.
Waalaikumsalam, cuy.
Saya teh mau bersihin gerobak cilok.
Saya teh disuruh dagang cilok sama Kang Koswara.
Dagang, dagang terus.
Koswara teh aya-aya wae.
Warung kopi dibikinin.
Tapi kulkas nggak dibeli-beli.
Susah kalau punya suami nggak ngerti maunya istri.
Punten, Cek, gerobaknya di mana?
Tuh di samping, ambil aja.
Di sini ada buku tentang intelijen.
Gak ada, Pak.
Buku-buku penyelidikan detektif.
Di sini kan isinya buku bacaan buat anak-anak.
Tapi coba aja Bapak cari.
Siapa tahu ada yang Bapak suka.
Baik, Bu, terima kasih.
Waalaikumsalam, Kang Badrun.
Mau di dalam apa di luar, Kang?
Sudah di sini saja.
Enak kita bicara-bicara di sini.
Kalau saya tidak salah dengar.
Kamu teh jadi menjual tanah kamu?
Kenapa kok mendadak gitu?
Dulu malah mempertahankan.
Untuk tidak menjualnya.
Kalau tanah itu teh tidak saya jual.
Soalnya harganya teh lagi bagus.
Tapi kalau tanah itu saya jual.
Soalnya tanah Bagja teh tidak ada jalannya.
Tapi kalau diam-diam Bagja teh menjual tanahnya.